Berikutnya saya ajak Anda, kita akan bergabung dengan salah satu warga di Palu, Sulawesi Tengah, yaitu dengan Daniel Stephen.
Daniel, selamat malam.
Malam, Bu, malam. Iya.
Pak Daniel, gempa yang terjadi cukup besar, sangat besar.
Anda, saya harus tanya, Anda berada di pusat kota Palu, Pak Daniel?
Oke, seberapa besar Anda merasakan gempa yang terjadi beberapa waktu lalu, Pak Daniel?
Kebetulan saya sewa mobil, Bu. Mobil saya sampai ke tindis-tindisan, Bu.
Kebetulan saya sewa mobil, mobil saya sampai tindis-tindisan, Bu, mobil saya hancur.
Besar banget, Bu.
Di sekitar Anda kondisinya waktu itu berada di jalan raya atau di mana? Di jalan.
Oke, bangunan di sekitar tempat Anda berada juga mengalami kerusakan.
Karena kita mendapat laporan beberapa rumah atau bangunan juga rusak di sana.
Tanah di sekitar saya retak semua, Bu. Retak semua.
Di belakang rumah saya kan kebetulan juga nggak terlalu jauh laut.
Lautnya itu sampai airnya naik, ada beberapa orang hilang katanya Bu di belakang ini.
Oke, Anda sudah mendapatkan informasi bahwa ada beberapa warga hilang ya.
Di laut tapi bukan tsunami ya Bu ya, mungkin efek dari goncangan.
Sehingga air lautnya kan langsung naik, tiba-tiba kan turun gitu, Bu.
Peringatan tsunami juga sudah dicabut, Pak Daniel.
Pak Daniel, kondisi warga di tempat Anda berada saat ini seperti apa?
Evakuasi yang dilakukan?
Semuanya pada berkeluaran keluar rumah dan pada takut akan terjadi tsunami.
Jadi mungkin kota ini kehilangan penduduknya banyak ini lari ke gunung semua, Bu.
Jadi sekarang warga sudah mulai melakukan evakuasi ya Pak ya?
Ke daerah dengan dataran yang lebih tinggi lagi ya.
Sekarang berarti di sana sudah sekitar pukul 19, betul ya Pak ya?
Waktu Indonesia Tengah.
Bagaimana kondisi penerangan? Apakah penerangan juga mengalami kendala?
Artinya mati lampu di
PLN mati, Bu, cuman kebetulan di depan rumah saya.
Kan lampu jalannya, lampu PLN jalannya pakai tenaga surya.
Jadi masih hidup ini Bu yang tenaga surya.
Tapi yang PLN mati total, Bu.
Oke, sinyal tidak ada, kemudian penerangan juga tidak ada.
Pak Daniel, tadi Anda mengatakan bahwa tempat Anda tinggal, tempat Anda berada dekat dengan bibir pantai begitu ya?
Oke, kondisi Anda bisa melihat atau mungkin beberapa menit sebelum saya melakukan telepon dengan Anda,
Melihat bagaimana kondisi atau situasi di sekitar bibir pantai?
Saya nggak bisa lihat, Bu, tapi kebetulan saya berdiri di pinggir jalan rumah saya.
Barusan ada yang lewat petugas Pertamina, Bu.
Petugas Pertamina yang Pertaminanya berhadapan langsung dengan laut.
Dia pun tenggelam, Bu. Dia kena hantaman ombak.
Oh, saat itu dia berada di bibir pantai?
Oke, jadi memang ombaknya ketika tsunami ini, maksud saya ketika gempa ini terjadi memang begitu besar ya?
Semua rumah saya ombak-ambik di dalamnya, Bu. Semuanya rubuh.
Oke, Pak Daniel, terakhir ada laporan terkait dengan korban luka?
belum ada bu belum ada
Korban jiwa di
Belum ada, cuman gempanya sampai sekarang masih gempa terus, Bu.
Anda masih merasakan gempa susulan?
Masih, masih terus ini Bu, nggak berhenti.
Lebih besar atau lebih kecil?
Kadang masih sama, kadang lebih rendah.
Kadang masih keras kuat banget, Bu.
Oke, tapi semua warga sudah berada di luar rumah ya?
sudah mulai evakuasi
Baik, terima kasih Pak Daniel Steven, salah satu warga di Palu sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Berikutnya saya ajak Anda bergabung dengan salah satu warga Luwu Timur, Sulawesi Selatan.
Ada Dirga Maulansyah.
Dirga, selamat malam.
Dirga, Anda berada di Luwu Timur, Sulawesi Selatan, gempa magnitudonya berada di Sulawesi Tengah dan Sulawesi Barat.
Dampaknya yang Anda rasakan seperti apa atau sebesar apa, Dirga?
Ya, tadi gempa terasa sekitar pukul 6 sore.
Tepat ketika warga-warga sedang bersiap di masjid.
Tadi sempat ketika saya ini, ketika terasa ada gempa, saya lihat warga-warga sempat berhamburan.
Saya juga ikut berhamburan ke jalan.
Beberapa warga terasa sekali gempa hingga tiang listrik dan lampu jalan ikut bergoyang.
Oke, Anda berada di kota Luwu Timur ya, Dirga ya?
Kabupaten Luwu Timur.
Kabupaten Luwu Timur, kalau tadi di Sulawesi dengan salah satu warga.
Di Palu masih merasakan guncangan atau gempa.
Di Luwu Timur juga masih merasakan ini?
Karena ada beberapa, masih ada gempa susulan.
Sudah tidak ada gempa susulan, namun beberapa warga masih tidak mau kembali ke dalam rumah.
Jadi saya lihat tadi masih banyak warga yang berdiam di depan rumah karena takut ada gempa susulan.
Sempat juga terdengar gemuruh ketika gempa terjadi.
Sempat tadi ada juga mobil polisi langsung melakukan patroli.
Saat setelah kejadian gempa.
Di masjid pun diumumkan kalau ada gempa dan diharapkan warga untuk tetap waspada.
Oke, bangunan rusak, ada potensi bangunan rusak.
Kemudian juga korban luka, korban jiwa, Anda mendapatkan informasi terkait hal ini?
Sampai saat ini belum saya dengar ada korban luka dan rumah rusak di sekitar sini.
Namun di beberapa rumah warga.
Ada barang berserakan karena goncangan yang hebat.
Oke, dan di Luwu Timur sejauh ini penerangan.
Kemudian sinyal telepon, sinyal komunikasi mengalami gangguan juga sama seperti di Palu kah?
Masih aman, masih seperti biasa, namun tadi sempat terjadi gangguan ketika gempa, beberapa setelah gempa.
Komunikasi sulit terhubung.
Oke, Dirga, potensi gempa susulan kemungkinan masih akan terjadi ke depannya.
Apa informasi dari pemerintah daerah setempat?
Sudah ada imbauan?
Atau mungkin sudah ada Beberapa.
Masjid diumumkan kalau warga diharapkan tetap waspada karena gempa yang terjadi berpotensi tsunami.
Namun setelah saya cari informasinya ternyata potensi tsunami sudah dibatalkan.
Namun terlihat jelas warga di sini masih mengalami guncangan dan masih ada beberapa warga yang enggan untuk kembali ke dalam rumah.
Oke, masih mengalami kepanikan ya. Terima kasih Dirga Maulansyah.
Salah satu warga yang berada di Luwu Timur, Sulawesi Selatan.
Kami masih akan terus mengupdate kepada Anda terkait dengan gempa yang terjadi di Sulawesi Tengah dan juga Sulawesi Barat beberapa waktu lalu dengan magnitudo 7,7.
Namun kita harus jeda terlebih dahulu.